Semua gara-gara kamu. Kalau kamu tidak taruh Papa di kamar sekecil itu, Papa nggak bakal sakit. Sekarang kepala Papa
sampai jumpa di video selanjutnya

Sama kamu. Karena kita berdua di sini. Enggak kayak gitu. Tapi justru aku tuh takut kalau Tanya yang marah. Nona, kamu gak usah khawatir lah. Tanya itu bisa aku kasih tahu. Lagi pula kamu tahu sekarang, Tanya.

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama Pak Maman ya. Aku nggak mau Pak Maman khawatir. Oke. Yaudah, aku cek Papa dulu di dalam ya. Kamu nggak usah nungguin aku. Kamu
Langsung balik aja ya, ya. Oh, salam buat Papa ya. Aku balik dulu. Walaupun aku harus pura-pura jadi pacar Tanya, aku akan lakukan. Kalau hanya
Dengan ini kamu izinkan aku untuk dekat dengan kamu, Nona. Aku
Pasti akan lakukan apa pun. Ini semua gara-gara kamu. Kalau kamu tidak taruh Papa di kamar sekecil itu, Papa nggak bakal sakit. Sekarang
Papa pusing. Alhamdulillah, untung Papa udah gak kenapa-napa. Papa dengar ya, kalau misalnya nanti Papa udah terbiasa tinggal
Di sana, pasti Papa nggak akan sakit lagi. Papa mesti dirawat di sini. Papa minta ruangan yang VIP ya. Atau enggak kamu kasih tahu Jody suruh bayarin biaya.
Di sini. Astagfirullahaladzim, Papa, Papa. Papa tuh kenapa sih nggak pernah ngerti maksudnya Nona? Udah, sekarang jangan ngomongin VIP VIP-an deh. Pokoknya yang penting Papa sekarang cepat sembuh karena

Dari hasil sementara,
Papa Anda diketahui sedang menderita.
Atau kanker darah, Mbak.
Enggak, kayaknya dokter salah deh, dok.
Karena papa saya selama ini tuh sehat.
Nggak mungkin dia kena leukemia, dok.
Penyakit leukemia itu.
Bisa menyerang siapa saja, Mbak.
Seusia ayah Anda sendiri.
Dan jenis penyakitnya adalah.
Terus saya harus ngapain, dok?
Apa yang harus saya lakukan?
Untuk sementara ini.
Saya akan berikan obat dulu.
Sambil melihat progresnya.
Dan Mbak harus membawa ayah Anda.
Kontrol secara teratur ya.
Supaya bisa cepat terdeteksi.
Kalau gejalanya mulai parah.
Ya, makasih banyak ya dokter.
Saya mohon dokter sembuhin papa saya ya.
Makasih banyak ya dokter ya.